Rangkaian balap MotoGP di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat akan digelar mulai hari ini hingga minggu nanti.
Untuk mengetahui informasi terkini dari Mandalika, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Elrangga Wisnuaji.
Selamat pagi Angga, bagaimana kondisi cuaca pagi ini di Mandalika dan apa saja agenda dari MotoGP Mandalika hari ini?
Selamat pagi Reza, bisa saya laporkan bahwa cuaca di kawasan Mandalika sejak sekitar 1 jam tadi, sekitar pukul 7 waktu Indonesia Tengah.
Ini cuaca hujan turun cukup deras dan saat ini saya tengah melaporkan dalam kondisi juga hujan yang turun cukup deras.
Namun sebenarnya hujan ini mungkin sedikit diharapkan atau menjadi berkah karena kondisi aspal di sirkuit Mandalika yang baru saja dilakukan pengaspalan.
Ulang ini menurut analisa sebenarnya idealnya memang terkena hujan terlebih dahulu sebelum nanti pada saat race pada hari Minggu nanti.
Dan kalau berbicara mengenai persiapan, memang hari ini ajang gelaran balap MotoGP sudah secara resmi dimulai.
Sementara itu kondisi lain seperti petugas kesehatan dan marshal yang sudah disiapkan.
Juga sudah siap untuk bertugas mulai dari hari Jumat hingga hari Minggu nanti.
Dan mungkin saya bisa informasikan bahwa salah satu tamu VIP yang ditunggu adalah Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang rencananya akan datang menonton langsung di sirkuit Mandalika pada hari Minggu besok.
Dan panitia telah menyiapkan tiket VIP atau kelas VIP Royal Box di mana Presiden dapat menonton langsung gelaran balap MotoGP itu.
Namun informasi yang saya dapat,
Presiden Jokowi ini sebenarnya ingin menonton gelaran balap MotoGP di sirkuit Mandalika ini dari Bukit 360.
Karena memang walaupun posisi Bukit 360 ini tidak tepat di depan straight line.
Namun posisinya ini justru mempunyai view yang lebih baik karena dapat melihat ke sekeliling dari sirkuit Mandalika di Nusa Tenggara Barat ini, Reza.
Baik, Angga, ini kan diketahui ada 5 pembalap Indonesia yang akan tampil di rangkaian gelaran MotoGP Mandalika.
Ada di Moto3 dan juga Asia Talent Cup.
Nah, bagaimana persiapan mereka jelang latihan bebas pada hari ini?
Ya, benar sekali, memang selain pembalap-pembalap dunia yang akan tampil di kelas MotoGP.
Di kelas utama MotoGP kita juga memiliki salah satu pembalap tanah air, yaitu Mario Suryo Aji yang akan tampil di kelas Moto3.
Dan kalau berbicara mengenai persiapan, memang Mario Suryo Aji ini akan tampil secara penuh di seluruh seri ajang balap MotoGP.
Dan menurut kemarin Mario Suryaji juga sempat berbicara.
Pada wartawan bahwa kesempatan ini akan ia gunakan sebaik-baiknya karena ini adalah kali pertama ia tampil di balap Moto3.
Dan tampil di hadapan publiknya sendiri di sirkuit Mandalika.
Dan ini tentunya menjadi pengalaman yang berharga bagi Mario Suryo Aji.
Dan perjalanan Mario Suryo Aji masih panjang karena ini adalah tahun pertamanya tampil di gelaran balap Moto3.
Dan kalau berbicara mengenai empat pembalap Indonesia lain yang tampil di Asia Talent Cup.
Memang gelaran Asia Talent Cup ini bisa.
Dibilang lebih ke ajang balap untuk membibit.
Memunculkan bibit-bibit baru bagi pembalap-pembalap yang mungkin dapat diorbitkan ke kelas Moto3, Moto2.
Dan mungkin nantinya bila potensinya sangat menonjol bisa mengorbit ke kelas MotoGP, Reza.
Baik, koresponden CNN Indonesia Rangga Wisnuaji yang melaporkan dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Terima kasih dan selamat kembali bertugas.